Sebelumnya saya minta maaf sama kamu ya. Minta maaf kenapa? Saya sayang. Ya, mungkin untuk sekarang.
Saya belum bisa menjadi suami yang baik, menjadi suami yang kamu butuhkan, menjadi laki-laki yang
Kamu inginkan dan belum bisa untuk bersama kamu secara.
Ya Allah, kenapa pakai tempat itu? Mama tahu dan Elsa juga bisa kenal kan kalau pasti.
Saya tahu kalau itu kiriman dari rumah.
Pak, kok diem lagi? Kenapa sih kok dari tadi bengong terus?
Tempat yang kamu cari tadi, aku yang pakai. Oh, pantesan dicariin. Aku yang bawa tadi dan kayaknya.
Ketinggalan. Di mana sekarang? Maaf ya, Ma. Aku belum bisa ngomong sama kamu. Aku belum bisa bilang kalau aku ngasih.
Makan buat Elsa. Gampang deh, ntar aku ambil lagi ya kalau sempet ya. Iya, diambil lagi ya. Ayo.
Untuk urusan tempat makanan itu biar aku aja.
habis ini kayaknya aku harus ke kovisitir kamu ikut ya boleh

Iya, boleh. Masa sih gue harus makan di sini? Gue malu lagi. Ntar diliatin lagi sama mas ini. Tapi cuek aja deh, daripada.
Lagian buat ketemu sama Nino kan harus ada tenaganya.
Gue jadi inget papa mama nih. Setiap sebelum gue keluar rumah, mereka selalu sediain dan temenin gue sarapan.
Mama itu selalu cerewet.
Elsa.
Sebelum keluar rumah sarapan dulu ya.
Tapi sekarang udah gak ada lagi yang ngebawain gue.
Yang ada malah Sienna yang gak kasih gue sarapan di rumahnya.
Tapi bawelnya minta ampun.
Aduh bang, yang bener dong.
Kasar banget deh gue.
Udah wangi-wangi gini malah bau.
Woi, kenapa lu tutup hidung pas gua masuk?
Nggak suka bau?
Sini, lepas dulu helmnya.
Udah.
Seneng gak naik motor sama papa?
Sering-sering ya ajakin naik motor.
Kalau sering-sering nanti masuk angin.
Aku masuk sekolah dulu ya, Pa.
Semangat sekolahnya.
Papa doain semuanya lancar.
Sama papa udah salim belum?
Iya. Ngapain sih?
Begini banget nih.
Masuk mobil yuk. Masuk mobil.
masuk mobil ya
sambil nunggu rena ya

Pak Yongki, tolong keluar dulu sebentar ya.
Tapi mesin mobil sama AC jangan dimatiin ya.
ini kalau bapak doi
Mas, apa yang mau dibicarain?
sebelumnya saya minta maaf sama kamu ya
Kamu ya.

Ya.
Mungkin untuk sekarang saya belum bisa menjadi.
Suami yang baik.
Menjadi suami yang kamu butuhkan.
Menjadi laki-laki yang kamu inginkan dan belum bisa untuk bersama kamu secara penuh.
Aku yang minta maaf mungkin.
Akunya juga yang terlalu berlebihan.
Mas. Aku yang terlalu maksain. Gini, Din.
Bukannya saya sengaja ingin menghindar dari kamu.
Bukan itu sebenarnya.
Banyak rasa bersalah yang.
Dan saya juga nggak mau memanfaatkan.
Situasi saya sekarang.
Saya bisa berduaan dengan kamu.
Bisa satu kamar dengan kamu.
Saya nggak mau manfaatin situasi.
Itu juga yang mau aku tanyain sama kamu, Mas.
Berat juga untuk saya, Ndin.
Itu berat dengan kenyataan yang ada.
Lagi ketika tahu.
Kondisi ketika saya nggak ada, kamu seperti apa.
Keluarga seperti apa.
Itu menambah beban buat saya.
Saya merasa sangat bersalah.
Meskipun kejadian yang saya alami juga.
Tidak ada yang menginginkan seperti itu.
Meskipun saya tahu dari beberapa teman-teman saya yang ada di pulau.
Mereka pernah bercerita.
Katanya sebelum ingatan saya hilang.
Saya selalu semangat.
Setiap hari saya selalu bercerita tentang keluarga saya.
Katanya saya selalu bercerita tentang anak-anak saya.
Dan katanya saya selalu membanggakan istri saya.
Yang saya temukan surat.
Dan teman-teman saya pun.
Banyak bercerita tentang ketika ingatan saya masih ada.
Saya nggak tahu keluarga saya seperti apa.
Perilaku.
Khususnya kejadian semalam.
Saya minta maaf kalau saya harus kembali ke kamar.
Saya tahu itu buat kamu sedih.
Jangan berhenti untuk.
Membantu saya terus.
Jangan berhenti untuk menyindir saya.
Dengan sindiran-sindiran kamu.